Ngasih tau doang nih, kayak gue gak bisa datang ke sekolah hari ini.
Kenapa emangnya?
Iya, soalnya bokap gue tuh gak bolehin.
Bokap gue tuh takutnya kalau misalnya gue ke sekolah.
Ada tuh gue ketemuan sama Boy, berduaan sama Boy.
Kayaknya bokap gue tuh udah dihasut banget deh sama si Adriana itu.
Ya kelas meeting itu penting lah, Pi. Sama aja.
Kan sekolah juga.
Kamu denger baik-baik papi.
Kamu sudah menyalahgunakan kepercayaan papi selama ini sama kamu.
Mentang-mentang gak ada pelajaran, kamu pergi berdua sama si Boy.
Pi, itu tuh enggak. Jakarta.
Lagian Papi sudah daftarkan kamu ke sekolah asrama dan ini sudah fix.
Awal semester baru, kamu pindah ke sana.
Aku kan gak mau.
Ini bukan pilihan.
Ini adalah keputusan.
Dan papi tidak menemukan lagi alasan yang tepat.
Untuk papi tidak bisa memasukkan kamu ke sekolah asrama.
Saatnya kamu mengikuti semua keinginan papi.
Cuma juga gue ngedebat papi sekarang.
Ini semua pasti gara-gara dia.
Kamu ngerti kan maksud Papa?
Aku bingung aku harus.
Aku harus gimana?
Gini Mas, aku punya ide biar Mas gak stres-stres juga.
Gimana kalau misalkan lagi weekend gitu.
Aku nggak usah ikut meeting di kantor biar Mas lebih tenang.
Aku jagain Reva di rumah.
Kamu.
Ya, kalau mau.
Ke Kebun Raya Bogor ya?
Ya udah kalau gitu.
Mana penumpang hari ini sepi banget.
Kok kamu berhenti, Boy? Lalalala. Bentar, Ma. Boy mau nanya dulu sama tukang ojek. Jatuh.
Udah nanya dari sini aja. Aduh, bisa jatuh. Jangan dong, Ma, gak sopan kali.
Hah? Aduh, ribet banget sih, nanya aja harus turun. Mau nanya, Pak, tadi ada rombongan motor.
Gede nggak lewat di sini? Nggak, Mas. Dari tadi saya belum narik penumpang, tapi saya nggak ngeliat.
Kalau ada rombongan motor gede lewat sini. Makasih ya. Iya kan? Iya, nggak ada. Iya. Gimana? Mereka.
Nggak ngeliat mah. Nggak ngeliat. Bro, biasanya kalau touring, perlengkapan yang kita pakai itu bukan untuk
Tetapi untuk keselamatan kita. Dari sepatu, jaket, sarung tangan, semua buat keselamatan. Termasuk.
Helm. Ini bro, helm. Ini buatan Indonesia. Nggak harus juga dari luar. Indonesia hebat. Oke bro?
Tapi sesuai keselamatan internasional ini. Sama dengan impor punya. Ya. Ada telepon, silakan. Iya, sebentar ya, Bro.
Halo, Pa. Papa di mana? Papa lagi di Kemang nih. Kemang? Hah, Boy pikir Papa udah jalan ke kebun raya Bogor. Enggak.
Belum, ini juga Papa malah mau pulang. Pulang ke rumah? Iya, karena kita dengar-dengar jalanan keluar.
Kota tuh macet parah. Jadi kita nggak jadi keluar kota. Apalagi jalan ke arah puncak tuh, katanya.
Berhenti total. Ya tapi kan Pak, Boy itu sekarang lagi sama.
Kenapa, Boy? Enggak, Pak. Ya udah kalau gitu sampai ketemu di rumah ya, Pak ya.
Oke anak bro. Iya, Pak. Papa nggak jadi.
Ma, mama tuh kenapa sih? Masa papa nggak boleh tahu kalau Boy lagi sama mama? Ngapain juga kasih tahu.
Papa kan touringnya nggak jadi. Mama mau aja godain papa tahu. Mama tuh ya suka banget cari gara-gara.
Enggak kok, mama gak cari gara-gara. Udah, pulang yuk. Iya, kita pulang. Oke. Hati-hati, Ma. Boy, boy, boy. Boy, tapi kali ini ya, Boy, kamu harus ngebut.
Jangan sampai papa kamu yang duluan sampai, tapi harus kita duluan sampai, oke? Oke. Pengen.
Coba sih, di rumah nggak jelas. Masa gue diem aja di rumah?
Natap dinding. Papi itu bener-bener deh. Ini semua pasti gara-gara si Mahmud.
Datang ke sekolah hari ini. Loh, kenapa emangnya? Iya, soalnya bokap gue tuh nggak bolehin. Bokap gue tuh
Takutnya kalau misalnya gue ke sekolah, nanti tuh gue ketemuan sama Boy, berduaan sama Boy.
Kayaknya bokap gue tuh udah dihasut banget deh sama si Adriana itu.
Lo tuh gimana sih, mama tuh jahat banget deh.
Dasar tuh onta.
Lu tuh harusnya itu berontak aja sama dia.
Lo jangan mau diperalat gitu dong.
Malahan ya, kayak gue gak bakal bisa bertahan di sekolah kita sampai ngambil rapot.
Karena sebelum ngambil rapot mungkin gue udah dipindahin ke sekolah asrama.
Dan kali ini papi gue udah yakin banget, tau gak?
Lo masa terima digituin aja? Lo lawan dong, lo berantak.
Mana Reva yang dulu ah?
Jujur aja gue tuh udah capek.
Kalau harus setiap kali ribut sama papi, berantem sama papi, dan ini semua cuma gara-gara dia.
Terus lo gak mau ketemu gitu sama Boy lagi?
Lah, gue pasti masih mau ketemu sama dia.
Reva, kayaknya lo harus sadar deh.
Ini tuh tantangan dari Tuhan buat lo.
Ya, tantangan buat cinta kalian berdua.
Kalau lo gak berontak, lo gak ngelawan ke papi lo, lo pasti dipindahin sekolah.
Abis itu gak bisa ketemu lagi sama Boy.
Lo mau kayak gitu? Enggak kan?
Terus udah gitu berarti lo setuju?
Kalau nanti lo pindah lo gak bisa ketemu sama kita-kita lagi gitu.
mel mel sini deh gue pengen ngomong sama reva
Reva, ini kan final class kita. Lo dateng ya please. Ya, ya, ya, please, please, please.
Ya, Re, Re. Gak ada lo tuh gak seru, keles. Sini dong, please.
Gue akan usahain kali ini.
Dan gue akan coba cari akal.
Ntar gue kabarin lagi ya.
Oke, kita tunggu ya.
Aduh, aduh Non, bibi teh nggak berani.
Jadi maksudnya Bibi itu nggak takut sama aku.
Bibi, wah Bibi mulai gila nih. Bibi kok malah ketawa sendiri sih?
Abis Non Repa teh lucu.
Yaudah, gini aja deh. Kali ini aku minta baik-baik nih, Bi.
Bi, please tolongin aku ya. Kali ini aja.
Aduh, tetep Non, saya teh takut kalau udah.
Lihat.
Matanya nyomud teh kalau udah begini, Non.
Nah, begini Non, serem.
Yaudah, karena Bibi diajak ngomong baik-baik juga nggak bisa, terpaksa aku harus melakukan sesuatu ke Bibi.
Pokoknya aku gak akan berhenti sebelum Bibi ikutin kemauan aku.
Ampun, ampun Non, ampun. Beneran ampun, bibi teh ampun.
Jadi maksudnya Bibi mau ngelakuin itu?
Enggak, Non, ampun bibi teh beneran ampun.
Janji apa?
Yang tadi aku bilang.
Oke ya, Bi, jangan sampai ketahuan.
Udah, Bi, ngapain nih pegang?
Jangan sampai ketahuan.
Mau nonton dangdutan orkes di pinggir lapangan situ.
Udah bilang belum sama ibu?
Ya udah bilang, tapi nggak sama ibu.
Udah, tunggu sini ya.
Enak banget tuh Surti.
Sih. Kotor lagi. Kayu.